Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Labuan Pandeglang, Banten.
Selamat siang, Roni.
Roni, sejauh ini bagaimana upaya penanganan terhadap sejumlah korban dari tsunami yang terjadi di sana?
Selamat siang, Alfian.
Sebelum membicarakan terkait dengan penanganan korban, Anda mungkin bisa melihat di belakang saya ini terdapat ataupun terlihat genangan air.
Di mana ini merupakan banjir yang terjadi sejak pagi tadi yang melanda tepatnya di Pasar Labuan.
Kalau kita tahu Pasar Labuan ini pasca tsunami kemarin sempat belum beroperasi dan mulai menunjukkan geliat ataupun beroperasi lagi sejak kemarin.
Nah, baru satu hari, namun hari ini kembali tidak bisa menunjukkan aktivitas.
Karena memang dari sejak subuh tadi, curah hujan yang tinggi sejak tadi malam menyebabkan air di kawasan Labuan ini.
Naik segitu hingga 40 hingga 50 cm.
Dan sejumlah kampung yang terendam banjir ataupun terdampak dari banjir pada hari ini.
Yang itu di Kampung Sukarame, Kampung Pangusepan, Kampung BTN Desa Teluk, dan juga di tempat titik saya sekarang itu di Pasar Labuan.
Nah, kalau kita melihat dari apa yang diprediksi oleh BMKG tadi malam.
Yang telah disampaikan bahwa curah hujan cukup tinggi, gelombang air diprediksi bisa mencapai
Hingga 1 meter.
Dan hal tersebut yang menyebabkan adanya dorongan kepada kali.
Yaitu di dekat dari tempat saya berdiri ini bisa dikatakan cukup ada kali besar.
Yaitu Kali Muara Labuan yang mendorong airnya untuk meluap.
Karena daerah ini bisa dikatakan daerah cekungan seperti itu, Alfian.
Menjadi titik akses dari Jalan Raya Pantai Carita untuk menuju ke Kecamatan Labuan.
Kemudian titik ataupun jalan akses menuju ke Tanjung Lesung.
Nah, ini menjadi titik sentral sebenarnya, jaraknya tidak terlalu jauh dari Kecamatan Labuan.
Di mana ada posko utama dalam penanganan bencana pasca tsunami tersebut.
Namun sejumlah aktivitas ataupun kendaraan sangat sulit untuk melewati lokasi ini.
Nah, dari kalau kita bisa lihat tentunya penyaluran bantuan pun yang ada dari posko utama.
Untuk menuju ke posko-posko yang ada di sekitar Labuan maupun di Pantai Carita.
Harus melewati titik ini terlebih dahulu.
Bila kita lihat dengan adanya banjir seperti ini, tadi saya lihat ada sejumlah kendaraan.
Yang mogok ataupun keluarga masih ataupun warga masih berupaya untuk memaksa melintas di titik ini.
Tadi juga ada keluarga yang diungsikan ke tempat yang lebih tinggi.
Karena ada di belakang saya ini kalau arah ke 100 meter ke belakang.
Ini ada perumahan warga dan juga di belakang sana ada pasar Labuan.
Yang memang saya sebutkan tadi tidak ada aktivitasnya.
Di sana banyak sekali perumahan warga yang tadi saya sempat bertanya.
Bahkan sampai menuju ke lantai dua.
Berarti bisa dikatakan kurang lebih dari
Meter bahkan, Alfian.
Dan titik ini kalau kita tahu adalah mereka warga-warga yang tadinya kalau di gempa.
Maksud saya pasca bencana tsunami ini.
Tidak ada yang terdampak titik ini.
Karena bisa dikatakan cukup jauh jaraknya sekitar 3 km menuju ke bibir pantai.
Dan memang aktivitas kenapa sejak pasca tsunami ini tidak ada aktivitas di pasar?
Karena banyak warga yang diungsikan di sejumlah titik.
Sehingga memang mereka tidak berani melakukan aktivitas.
mereka berani beraktivitas lebih dahulu baru kemarin beraktivitas
Namun hari ini diterjang banjir dan akhirnya mereka tidak bisa beraktivitas kembali di pasar ini, Alfian.
Ya, Roni, berarti dengan seperti Anda sampaikan tadi.
Bahwa banjir ini sedikit mengganggu atau paling tidak mengganggu distribusi sejumlah bantuan.
Ke sejumlah daerah yang terkena tsunami begitu ya.
Apakah ini juga terdampak pada upaya pencarian terhadap sejumlah korban?
Yang mungkin masih berada di reruntuhan akibat tsunami ini.
Kalau terkait dengan pencarian korban.
Konsentrasinya ada di sejumlah titik, Alfian.
Ada di Carita, ada di Cinangka.
Kemudian yang sekarang saat ini lebih banyak di Kecamatan Sumur.
Yang jaraknya sekitar 80 hingga 90 km dari titik saya berdiri sekarang ini.
Sehingga memang ada posko-posko yang memang dari tim SAR gabungan sendiri sudah membangun posko di sana.
Yang tidak perlu melewati jalur ini sebenarnya.
Konsentrasi pencarian-pencarian baik dari mereka.
Polri, TNI, dan juga tim SAR gabungan BNPB.
Mereka sudah mengkonsentrasikan titik-titik atau menyebarkan tim-tim mereka.
Atau personil-personil mereka di titik-titik tersebut.
Sehingga setiap harinya konsentrasi di titik yang telah ditugaskan.
Nah, pencarian terus dilakukan pada hari ini, Alfian.
Namun kita tahu terkait dengan distribusi yang saya sebutkan tadi.
Memang ada jalur-jalur yang di mana kalau kita lihat titik ini juga mengarah ke arah Pandeglang.
Dari tol menuju ke Jakarta ataupun dari titik dari Cilegon menuju ke Labuan.
Karena kita tahu Labuan ini menjadi posko utama.
Jadi setidaknya untuk proses pencarian terus dilakukan, tidak terimbas dari banjir yang ada di titik Labuan ini.
Namun mungkin sedikit akan mengganggu proses penyaluran bantuan.
Karena memang ini menjadi akses dari titik-titik untuk bagaimana posko utama yang ada di Kecamatan Labuan ini.
Untuk disebar ke titik-titik yang ada di Carita.
Yang ada di Anyer, Cinangka, ataupun yang menuju ke titik-titik di sebelah utara dari Banten ini, Alfian.
Baik, terima kasih Roni Satria melaporkan langsung dari Labuan Pandeglang, Banten.